SMA Negeri 16 Surabaya adalah salah satu sekolah yang sudah menerapkan pembelajaran tatap muka bahkan sejak Senin 30 Agustus 2020.
Setiap hari, pembelajaran diikuti seluruh jenjang kelas, dari kelas 10 sampai 12.
Pengelola sekolah membagi berdasarkan absensi.
Satu hari ganjil, satu hari genap.
Sejumlah aturan terkait protokol kesehatan diberlakukan ketat.
Namun tidak semua orang tua mengizinkan anaknya mengikuti sekolah tatap muka.
Yaitu di online PJJ menggunakan Microsoft Teams dari jam 12 sampai setengah 2 dengan 5 mata pelajaran.
Sedangkan yang pagi dari jam 7 sampai jam 11 karena jumlahnya itu banyak mata pelajarannya sehingga tidak bisa kalau 2 jam.
Jadi kita coba dengan 2 hari dalam satu minggu menjadi 4 jam.
Rosdiantini mengaku percaya diri membuka pembelajaran tatap muka.
Karena cakupan vaksinasi warga sekolahnya sangat tinggi.
Untuk yang belum dosis pertama dan lanjutan dosis kedua akan dilakukan pada 2 September 2021.
Para siswa antusias bisa kembali ke sekolah mereka.
Untuk kelas 10 dan 11, mereka bahkan tak pernah berinteraksi langsung.
Senang, tapi juga sedikit gugup.
Karena belum ada itu.
Persiapan buat masuk sekolah kayak biasa.
Dan ya senang banget pokoknya bisa ketemu, bisa sosialisasi lagi sama teman-teman.
Gitu. Ya kalau di rumah kan biasanya bisa sambil makan, sambil ngerjain yang lain.
Materinya juga nggak seberapa nyantol.
Kalau misalnya PTM kayak gini tuh bisa nyantol gitu.
Lebih mudah dipahami.
Tak sedikit pula sekolah yang masih menunda PTM.
Hingga awal September 2020.
Di tengah euforia PTM, vaksinasi untuk pelajar di Jawa Timur belum merata.
Epidemiolog mengingatkan pemerintah perlu memitigasi risiko penularan COVID-19 di sekolah dan keluarga.
Pasca dibukanya kembali sekolah.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.